Anggaran ya, sedangkan kan ada beberapa beberapa isu lainnya seperti kayak surpres RUU perampasan aset dan kemarin baru saja diketok di tingkat satunya RUU Kesehatan. Itu kapan akan dibahas di Rapim dan di Bamus, Mbak? Ya, sekarang memang kita bersama pemerintah sedang fokus apa pembahasan PPKS atau apa perencanaan anggaran untuk tahun 2023 ini. Jadi memang itu dulu yang menjadi fokus pembahasan karena sudah ada siklus penjadwalan untuk masalah anggaran ini. Terkait hal-hal yang lain tentu saja ada mekanismenya yang di DPR harus dilakukan. Jadi nggak bisa, Saya nggak tahu tanggalnya sama atau enggak, tapi ya insya Allah akan berangkat haji insya Allah. Apakah benar?
Ini mau berangkat haji beribadah, kalau di sana ketemu ya tujuannya buat beribadah, bukan.
Tujuan untuk berpolitik, komunikasi politik. Jadi ya doain ya semoga semuanya berjalan lancar dan makbrur. Amin.